sampai jumpa di video selanjutnya
Gue tahu banget lo pasti shock kan.
Bokapnya Rifki.
Jangan terlalu lama marah sama Rifki.
Itu gak sepenuhnya salah Rifki kok.
Lo percaya sama gue.
Gue bukannya belain sahabat gue.
Tapi itu emang bukannya salah dia.
Gue juga gak tau gue harus kayak gimana sama Rifki, Pak.
Mau marah, kecewa.
Aku gak tau.
Daripada hati lo galau terus.
Ya, gue tahu.
Kalau lo makin pendem.
Lo pikirin baik-baik ya, Shell.
Gue bakal pikirin kok.
Yaudah gue balik ke kamar dulu ya.
Sebentar ya.
Gue galau banget deh.
Gue angkat aja deh.
Ra, kamu ke mana aja sih dari tadi?
Seharian gak ada kabar loh.
Terus tadi siang.
Tadi Rara ada urusan.
Soalnya badan Rara gak enak.
Maaf banget ya jadi.
Tadi siang kamu bilang pegel-pegel doang.
Sekarang beneran sakit?
Apa perlu Opa ke sana bawain obat?
Gak usah, Opa.
Kurang istirahat aja kok.
Jadi harus istirahat yang cukup.
Habis itu pasti enakan lagi.
Ini Rara udah mau tidur kok.
Ya udah Rara matiin ya.
Rara kayaknya bener-bener.
Apa Rara bener-bener udah gak ada rasa?
Atau jangan-jangan yang dibilang
Ardi soal Rara punya pacar itu benar.
Dari notifnya sih ini kerupuk kulit.
Udah terima pesan gue nih.
Tapi kok gak dibales juga ya sama dia?
Masa kerupuk kulit gak ngerasain sih?
Gue seminta maaf apa sama dia.
Apa dia kira gue ngeprank?
Ini ada kiriman paket.
Dari siapa ya, Sus?
Katanya sih dari pihak keluarga.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak.
Ya, makasih, Sus.
Keluarga anak IPS.
Ngapain Bapak ngirim beginian?
Kenapa nggak langsung kasih aja?
Gak ada namanya.
Emang dasarnya botol kecap gak bisa jauh-jauh dari bakso.
Jangan komentar terus, mumpung gue lagi mau traktir lu.
Bunganya, Kak, beliin dong buat kakak cantiknya.
Berapa satunya, Dek?
Kalau gitu beli.
Kak. Ini, Kak, bunganya. Iya.
Makasih ya, Dek.
Bunga spesial dari gue, jodoh lu, buat lo.
Karena lu udah dibilang cantik juga sama tuh adek.
Gue terima bukan karena lo, gara-gara ade itu.
Pasti udah kecapean tau gak?
Paling 90%
Zaman sekarang masih aja gengsi, tinggal bilang jujur aja sih, kenapa sih?
Jujur emang enggak.
Eh, tapi gue kepengen nextnya lu juga kasih gue sesuatu lah.
Kan gue udah ngasih lo bunga.
Cowok pamrih ya, perhitungan banget lo.
Udah ambil aja nih sono.
Bukannya pamrih.
Ya gue pengen ngerasain juga keunyuan kita gitu loh. Ya levelnya meningkat lah.
Kan pengen romantis romantis juga.
Udah gue beliin lo bunga melati.
Buat dicemilin tapi ya.
Gue beliin yang banyak, sekilo gue beliin buat lo.
Emang kalau namanya udah jodoh tuh apa aja klik gitu.
Atau hati sama pikiran lo udah connect sama gue?
Lu tahu gue suka Melati.
Demi apa? Lu suka Melati?
Bukan buat dicemilin.
Lu nggak ada gini. Gini ya, kerupuk kulit, semenjak nyokap gua tuh meninggal.
Dan gue sering nyekar ke makam nyokap gue.
Gue jadi suka bunga melati.
Ya kalau gue cium aroma melati tuh gue ngerasa tenang aja gitu.
Ini pasti dari kerupuk kulit nih.
Dia kan tahu gue suka aroma melati.
Berarti walaupun kerupuk kulit marah sama gua.
Tapi dia tetap peduli sama gue.
Itu artinya gue punya kesempatan untuk dapat maaf dari kerupuk kulit.
Dan bisa deket lagi sama dia.
Kok deket sama dia kok?
Kok gue kepikiran deket sama dia?
Ini gara-gara Riva lagi istirahat tau gak?
Jadi gue deh yang disuruh antar makan minumannya buat papanya Rifki.
Tunggu, Michelle.